Temuan surat suara tercoblos di Malaysia beberapa waktu lalu.
Memantik perhatian publik.
Dikutip detik.com, Komisioner KPU Ilham Syaputra.
Memastikan surat suara yang tercoblos itu.
Tidak akan dihitung dalam hasil pemilu 2024.
Hingga saat ini KPU belum mendapat akses.
Untuk memeriksa surat suara tersebut.
Ilham mengatakan KPU punya alat untuk memeriksa.
Apakah surat suara tersebut benar diproduksi oleh KPU atau tidak.
Nah, kami kemarin pertama tidak mendapat akses.
Untuk kemudian mengecek surat suara yang katanya sudah dicoblos itu.
Dari mana sebenarnya surat suara itu?
Kita nggak dapat akses.
Padahal kalau kita dapat akses.
Kita bisa memastikan atau mendapatkan.
Kita punya alat yang bisa memastikan surat suara itu.
Benar diproduksi oleh KPU atau bukan.
Selain surat suara tercoblos.
Mengularnya antrian warga yang hendak mencoblos.
Juga menjadi perhatian khusus.
Hal ini berawal dari rencana PPLN Kuala Lumpur.
Membuka 250 TPS di lebih dari 80 lokasi.
Namun pada akhirnya.
PPLN Kuala Lumpur mengumumkan.
Bahwa hanya akan membuka TPS di tiga lokasi saja.
Kayaknya bentar lagi juga udah pulang saya.
Nggak bisa ambil ini.
Karena saya juga terbatas waktunya.
Dan ini kan sekarang daftar dulu.
Nanti balik lagi untuk baru nyoblosnya.
Nah, itu kan butuh waktu.
Kita semua di sini kan belum tentu punya waktu.
Itu aja lah.
saya dapat nomor dua ratus tujuh puluh tujuh
Sampai sekarang belum masuk lagi.
Dari 8 sampai sekarang sudah berapa jam?
Tapi sekarang antrinya dari sampai belakang sana.
Bila nak selesai macam ini?
PPLN Kuala Lumpur belum mau memberikan penjelasan.
Mengenai apa penyebab perubahan lokasi TPS.
Menurut data PPLN Kuala Lumpur,
Ada lebih dari 120 ribu WNI yang mendaftar.
Untuk memilih di TPS.